Pokoknya macem-macem deh, Bang. Murah-murah.
Nih lihat, saya beli kerudung 150 ribu.
Emang harga sebenarnya berapa?
Murah amat. Di mana mau bazarnya?
Tadi kan kita dari pangkalan. Nah, dari situ kita lurus.
Nah, terus tadi kan ada klinik. Nah, klinik kita belok kiri.
Nah, tuh kan ada parkiran gede tuh, Bang.
Nah, di situ itu bajarnya, Bang.
Oh, iya Bu, saya tahu. Makasih Bu ya.
Main dulu yuk ke rumah gua.
Gua kagak bisa, Rod. Gua mau ke rumah si Mae.
Nganterin ikan lele ini, pasti dia suka.
Kalau lu di?
Saya kan mau masak ikan mujair ini pas ke rumah.
Alah, kalau goreng ikan doang kan cuma sebentar.
Pak Haji mah enak.
Kalau saya siapa yang gorengnya di rumah, Ji?
Ya udah kalau lu berdua kagak mau mampir.
Kue keringnya mau diantar apa mau dijemput, Mak?
Gak diantar atau dijemput Mbak Yanti?
Terus mau diapain dong?
Kue keringnya mau dibawa ke pelanggan.
Emak mau promosiin kuenya sebelum ada yang pesan.
Bener kan, Mak?
Udah, saya pulang dulu ya, Mak.
Di, ntar malam berangkat rawehnya bareng lagi ya.
Mau di saf paling depan, Beh.
Saya malu sama jamaah yang lainnya.
Malu kagak enak ngapa?
Beh, Babe mah sebentar-sebentar.
Nengok ke belakang ke sap ibu-ibu.
Ya kan ngaku.
Apalagi yang mau dibeli di pasar ya?
Coba Tati lihat catatannya, Mak.
Kayaknya udah lengkap semua, Mak.
Kita jalan yuk, lo siap-siap dah.
Ya, Tati mandi dulu ya, Mak.
Nah, kita cuma bentaran doang kok.
Yang mau beli koran.
Suruh datangnya cepat.
Suruh aja keluarganya, orang kampung, orang Karang Taruna kalau perlu.
Biar koran lu.
Tinggalin aja kuncinya.
Ya simpen di mana, kek?
Di bawah pot tuh.
Tapi ntar Bang Ojak nggak tahu, Mak, kalau kuncinya ditaruh di situ.
Ya entar lo kasih tahu Tati.
Udah, buruan.
Ntar keburu sore.
Kita nggak naik bajai atau taksi, Mak?
Naik angkot aja.
Lu dari rumah mamanya si Tati ya?
Ada apa, Be?
Ada kagak si Maya di rumah?
Kebetulan gue mau ngasih hasil pancingan gue buat si
Stop, stop bang ya.
Bang.
Abis dari bajar.
Ada baju koko, ada mukena, kain sarung, peci, ada kurma, ada sirup.
Ih, pokoknya macem-macem deh, Bang.
Saya beli kerudung 150 ribu.
Emang harga sebenarnya berapa?

Di mana mau bazar?
Nih, tadi kan kita dari pangkalan.

Dari situ kita lurus.
Nah, terus tadi ada klinik.
Klinik kita belok kiri.
Nah, tuh kan ada parkiran gede tuh, Bang.
Kan di situ itu bajarnya, Bang.
Kalau bukan kamu yang bantuin papa, siapa?
Ngapa lu marahin anak lu?
Puasa dong, Be.
Eh Din, lu tau kagak?
Kalau lu marah-marah gitu.
Pahala puasa lu berkurang.
Tapi Babe marah-marahin Endin.
Ntar pahala puasa babe berkurang.
Tis, Pur, geser ah.
Eh, Tis, temenin gue yuk.
Temenin ke mana, Jak?
Beli mukena buat bini gua.
Kamu mau beli mukena buat Potati?
Ntar lo sekalian beliin buat bini lo.
Kalau beli barang gak bareng sama istri teh.
Soalnya kalau saya yang beliin.
Suka salah salah beli.
Yang menurut saya bagus.
Eh, ternyata menurut istri saya jelek.
Nah, udah dah, gue jalan sendiri aja.
Jadi cuman kopi sama gula aja kan, Kong?
Ya. Ya udah.
Edin.
Lu jadi kagak?
Nyisain bubur buat gua.
Sama si Bobby buat buka puasa.
Ndin lupa, Be.
Din bikinin sekarang ya.